Hujan deras selama 2 jam yang mengguyur wilayah Kabupaten Bojonegoro menyebabkan banjir bandang.
Air keruh bercampur lumpur menerjang rumah-rumah warga dan merendam akses jalan penghubung antar desa.
Sementara di Lumajang, hujan deras menyebabkan 4 sungai meluap.
Banjir bandang Minggu pagi menerjang permukiman penduduk Desa Sumber Arum, Kecamatan Dander, Kabupaten Bojonegoro.
Air keruh bercampur lumpur mengalir deras dari kawasan perbukitan sekitar yang kondisi hutannya gundul.
Tak hanya merendam jalan penghubung antar desa, air setinggi lutut orang dewasa juga menggenangi rumah-rumah warga dan sempat membuat warga panik.
Serta mengevakuasi sejumlah perabotan ke tempat yang lebih tinggi.
Banjir bandang yang terjadi di Desa Sumber Arum ini akibat hujan deras selama 2 jam.
Serta kondisi hutan yang gundul sehingga air langsung mengalir deras ke permukiman warga.
Sementara di Lumajang, luapan empat sungai di Kecamatan Rowokangkung mengakibatkan ribuan rumah warga di dua desa.
Yakni Desa Sidorejo dan Rowo Kangkung terendam banjir.
Banjir dengan cepat masuk ke dalam rumah warga dan merendam sejumlah perabotan rumah.
Saat ini ketinggian air telah mencapai 1 meter di beberapa titik.
Berdasarkan data BPBD Lumajang, tercatat ada 1.273 kepala keluarga dengan 3.930 jiwa terdampak banjir.
Hasilnya kita akan sampaikan pada pimpinan bahwa kita akan segera melakukan atau mendirikan posko tanggap siaga banjir di wilayah Kecamatan Rowokangkung yang mencakup dua desa ini.
Akibat banjir, aktivitas warga menjadi terganggu dan memilih mengungsi ke tempat yang lebih aman.